Hari terakhir operasi Patuh Kalimaya digelar Minggu 29 Mei.
Di Cikupa, Tangerang, pengendara sepeda motor beramai-ramai menghindari operasi dengan naik trotoar, bahkan hampir tertabrak bus.
Puluhan pengendara sepeda motor berusaha memutar saat melihat polisi menggelar operasi.
Sebagian naik trotoar yang cukup tinggi.
Salah satu pengendara, seorang remaja, bahkan nyaris tertabrak bus saat terburu-buru berbalik arah.
Selama 14 hari menggelar operasi patuh, Polresta Tangerang menindak lebih dari 3.000 pelanggar lalu lintas.
Sebagian besar adalah pengendara sepeda motor.
Sampai dengan hari terakhir ini sudah kurang lebih 3.000 lebih pelanggar yang kita lakukan penindakan.
Adapun pelanggaran yang mendominasi adalah roda 2.
Ya, di mana roda dua ini banyak.
Sekali melakukan pelanggaran, terutama tidak menggunakan helm bagi para pengendara maupun penumpangnya.
Kemudian juga yang melawan arus.
Yang melawan arus ya cukup banyak yang kita tindak.
Kemudian juga pengendara di bawah umur.